Saya tidak memiliki kemampuan untuk bisa melakukan klarifikasi terkait dengan semua tuduhan-tuduhan yang disampaikan oleh Bung Ferdinand.
Tapi instrumen kekuasaan tidak dipakai oleh untuk pemenangan.
Berkali-kali saya memberikan jaminan bahwa tidak akan mungkin pemerintah atau negara mengintervensi proses hukum terkait dengan menjatuhkan hukuman kepada ADP.
Saya mau bilang begini, kalaulah saya diutus untuk bisa menjadi mewakili kemudian mubahalah dan bersumpah atas nama Allah, saya mau.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.